Kita ke informasi terkait Presiden Joko Widodo terus memantau proses penanganan para korban.
Yang mengguncang Tasikmalaya, Jawa Barat.
Presiden juga mengimbau warga agar selalu waspada terhadap adanya gempa susulan.
Yang berpotensi kembali terjadi.
Puluhan bangunan di 20 kecamatan di Tasikmalaya, Jawa Barat rusak.
Akibat terjangan gempa bumi dengan magnitudo 7,3 yang terjadi pada Jumat malam.
Hal ini mendapat tanggapan serius dari Presiden Joko Widodo.
Yang terus memantau proses penanganan korban gempa di lapangan.
Di sela-sela apel kebangsaan Pemuda Islam Indonesia di pelataran Candi Prambanan, Sleman, Yogyakarta.
Sabtu siang, Presiden Joko Widodo mengimbau warga agar waspada terhadap adanya gempa susulan.
Sekali lagi saya terus mengimbau masyarakat agar selalu waspada terhadap gempa.
Terutama yang berada di tengah laut.
Karena itu bisa menimbulkan tsunami, tetapi juga saya kira masyarakat juga sudah tidak usah juga terlalu panik.
Saya kira peristiwa tadi malam menunjukkan peringatan, kemudian evakuasi mandiri.
Sesuatu yang bagus karena apa pun negara kita memang dikelilingi oleh Lautan ring fire. Ya.
Selain itu, Presiden Jokowi mengapresiasi respons langsung.
Yang diberikan masyarakat terhadap peringatan dini dari BMKG tentang potensi tsunami setelah gempa terjadi.
Menanggapi adanya korban jiwa dan kerusakan akibat gempa, Presiden Jokowi mengaku telah menerima laporan.
Dan masih akan terus memantau kondisi terbaru penanganan korban gempa dan kerusakan bangunan yang ditimbulkan.